Jadi ini benar-benar ya, bukan bohong-bohong. Jadi
Di Jakarta, seorang wanita menyomasi Bareskrim Polri.
Karena kesal, penyidik tetap memeriksa suaminya yang bernama Alvin Lim.
Walau sedang dirawat di rumah sakit.
Ia mengatakan beberapa kali pihak penyidik Bareskrim mendatangi suaminya.
Yang sedang menjalani transfusi darah di rumah sakit.
Untuk diperiksa atau dimintai keterangan.
Untuk memastikan kondisi Alvin, penyidik juga membawa dokter.
Alvin Lim sebelumnya telah divonis 4,5 tahun penjara.
Dalam kasus pemalsuan surat.

Alvin kembali dijerat kasus dugaan pelanggaran UU ITE.
Yang dilaporkan para jaksa karena menyebut kejaksaan sebagai sarang mafia.